Itu tadi adalah aktivitas sehari-hari anak-anak di Kecamatan Sumberasih, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Untuk berangkat dan pulang sekolah, mereka harus melewati jembatan yang nyaris ambruk.
Anak-anak ini juga, Indra, tidak punya pilihan lain. Ya memang tidak ada pilihan karena jembatan ini adalah satu-satunya akses menuju desa di seberang sungai.
Jembatan sepanjang 50 meter ini rusak setelah diterjang banjir tahun 2014 lalu.
Hingga kini jembatan ini belum juga diperbaiki.
Ya, siswa Sekolah Dasar Negeri Banjarsari 2, Kecamatan Sumberasih, Kabupaten Probolinggo setiap hari harus melalui jembatan lapuk ini.
Setelah melewati jembatan, para siswa harus berjalan lagi sejauh 2 km untuk mencapai sekolah yang terletak di sisi selatan jembatan.
Ini Hera bacanya sambil agak geram ya.
Ya, gregetan, jadi bacanya juga penuh emosi ya.
Ini kasih anak TK ini malah nih.
Yang tampil di layar kita ini.
Mereka terpaksa, tidak ada jalan lain.
Jadi terlihat seperti terbiasa.
Bahkan mungkin beberapa tahun lalu kita ingat kasus yang ada di Lebak, Banten.
Ini lebih parah dari ini ya kasusnya waktu itu ya.
Saat itu mungkin sekarang sudah jauh lebih baik.